Gawat, gawat. Si Bella 2 minggu lagi mau ke Jakarta.
Ya bagus dong kalau dia mau ke Jakarta, berarti gengan kita komplit lagi.
Lo kenapa cemberut? Lo gak suka Bella balik lagi?
Menurut lo, kalau misalkan Bella balik lagi, nanti PDKT gue sama Roman selesai dong.
Apakah kamu tahu saat aku bilang aku benci kamu, hatiku menjerit tak setuju?
Apakah kamu tahu saat aku bilang aku
Rela melepaskanmu. Itu kebohongan terburukku.
Roman, sudahlah, tampang kau ini macam sapi mau dipotong saja.
Lebih baik kita makan pizza dulu, ya.
Bagilah aku.
Ya, pizza anak kos.
Hei, kok masih ingat saja kalau ini pizza Pak RT?
Ya gimana aku tak ingat? Di kampungku dulu kan cuma Pak RT aja yang jual ini.
Ya sudah, ayo kita makan lagi.
Terima kasih ya.
Berita apaan sih?
Samuel sama si Roman tuh berantem.
Roman berantem sama Samuel, serius lo?
Hah, Tik, lo yang bener, Tik.
Tunggu, tunggu. Terus si Roman gimana? Dia baik-baik aja gak?
Baik-baik aja sih. Ya namanya berantem, ada lah ya luka-luka bonyok-bonyok sedikit di mukanya.
Beneran, lo kalau nggak percaya lo aja Roman sendiri.
Mana nih, Tik?
Itu akibatnya kalau lo masih deket-deket sama Roman.
Kok jadi gue yang disalahin?
Kan gue udah pernah bilang sama lo.
Kalau lo masih deket-deket sama Roman.
Samuel bakal marah.
Dan bakal nyangka kalau Roman tuh TMT.
Alias temen makan temen.
Kalau udah kayak gini.
Apa lu? Duh.
Ini kalau bukan di sekolah.
Udah gue jadi perkedel.
Persahabatan kita berlima hancur, tau nggak?
Persahabatan kita ada sebelum kau ada.
Carlo, apaan sih lu?
Gak boleh gitu sama cewek lu.
Bob, sekarang realitanya gimana deh?
Persahabatan kita berlima emang beneran hancur kan gara-gara cewek.
Dan itu gak elegan banget, tau gak?
Lu salah alamat lu kalau nyalahin Wulan.
Enggak salah apa-apa.
Ada selalu, selalu, selalu. Eh, kalian nggak boleh gitu dong.
Maafin ya, itu emang dua anak kurcaci.
Kalau boleh tahu.
Emang Samuel sama Roman berantem karena apa?
Sepele sih, Lan. Sebenarnya.
Si Samuel tuh, dia udah panas dingin kalau misalnya ngeliat lu berdua sama Roman.
Padahal udah gue bilangin kalau panas dingin templokin aja koyo.
Biar agak mendingan.
Kayaknya orangnya batu.
Gini aja, lu gue kasih saran.
Lu kalau misalnya ketemu Roman, ya lu ibaratnya jalan tol.
Naik mobil di depan ada truk.
Lo harus jaga jarak aman biar gak tabrakan.
Biar gak persahabatan gue juga gak tabrakan juga.
Biar gak berantakan gini.
Berselisih paham gini.
Itu aja ya, Lang.
Saran dari gue.
Betina jantan sepasang kekasih.
Sekian dan terima kasih.
Ternyata yang dibilang Devon bener.
Roman sama Samuel berantem gara-gara.
gak ada kepentingan
Tik.
ternyata yang dibilang devon bener
Gue gak.
Konsen deh dari tadi belajarnya kepikiran Roman terus.

Itu mah lo nya aja yang keganjenan.
2 minggu lagi mau ke Jakarta.
Ya bagus dong.
Kalau dia mau ke Jakarta berarti gengan kita komplit lagi.
Lo kenapa cemberut?
Lo gak suka Bella balik lagi?
Kalau misalkan Bella balik lagi.
Nanti PDKT gue sama Roman selesai dong.
Itu sih DL.
Tapi lo jangan bilang-bilang ya sama Bella.
Kalau kemarin gue sempat deketin si Roman.
Tapi ada traktirannya ya.
Traktiran tutup mulut.
Tapi janji juga ya traktirannya.
Udah, lanjut belajar lagi dong.
Buka bukunya, belajar lagi.
Kita mau ulangan tau.
Halo.
Sebentar lagi gue bakalan pulang loh.

Oke. Oke, mantap. Jadi, Man. Yuk. Gue juga kayaknya balik ya. Udah, gue juga deh. Gue juga Gue juga balik deh. See you ya. See you. Lah, Bob, kan kita balik bareng ya? Ya iya. Nanti malam jadi? Jadilah. Udah, ayo Bob, situ Bob.